Untuk mengetahui perkembangan terbaru terkait aksi mogok nelayan,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama di Jakarta.
Selamat siang, Dika.
Apakah hari ini nelayan masih mogok melaut?
Atau mungkin sudah ada pertemuan antara perwakilan nelayan dengan pemerintah?
Ya, selamat siang Roland.
Ini adalah hari ke-6 sejak pertama kali aksi mogok dilakukan pada hari Rabu pekan lalu.
Jika Anda saksikan di belakang saya,
Ada lebih dari 400 kapal dengan kondisi terikat dan tidak beroperasi sejak hari Rabu lalu.
Dan tempat saya melaporkan saat ini sejatinya adalah area yang biasanya sangat-sangat ramai oleh aktivitas bongkar muat.
Tetapi 6 hari terakhir aktivitas bongkar muat hasil tangkapan nelayan itu tidak terlihat sama sekali.
Aksi mogok ini menyusul protes.
Yang dilakukan oleh nelayan dan juga pemilik kapal atas diberlakukannya PP 85 tahun 2000.
Tentang penerimaan negara bukan pajak di sektor perikanan.
Untuk membahasnya lebih lanjut, Roland, saya akan mengajak Anda untuk berbincang.
Dengan Ketua Himpunan Nelayan Pursein Nusantara, James Ten.
Pak, sebenarnya aksi mogok ini akan berlangsung sampai kapan?
Dan 6 hari terakhir ini imbas apa yang paling dirasakan?
Sebenarnya kita mogok kerja ini.
Kita cuma direncanakan 7 hari.
Kalau mungkin ada hal-hal yang lain mungkin bisa dilanjut.
Tapi kita lihat baru 7 hari ini pengangguran sudah banyak ya.
Di samping ABK, karyawan toko, karyawan bengkel, tukang fiber, tukang kayu.
Banyak lagi mereka sudah kemarin juga sudah telepon-telepon sama setiap pemilik bilang.
Jangan ini karena mereka sudah kewalahan dengan kondisi sekarang ini.
Jadi makanya kita lagi mau rapatin bersama-sama apakah ini cuma 7 hari atau di atas 7 hari.
Sudah ada komunikasi atau pertemuan yang dilakukan antara perwakilan nelayan dengan Kementerian?

saya ingin mengucapkan kepada pak
sebelum mogok ini sudah pernah bahkan sama menteri sudah dilakukan
Tapi ketika setelah rapat itu HPI yang sudah disodorkan malah naik setelah rapat itu.
Bahkan kami ya cukup ya dan menteri juga waktu itu ada kebetulan ada masalah meninggalkan tempat.
Waktu ketemu hampir setengah jam dia sudah meninggalkan tempat karena ada kebetulan beliau ada urusan atau apa gitu.
Apa sih sebenarnya yang paling dirasakan?
Sangat memberatkan pengusaha kapal dan juga nelayan dengan diberlakukannya PP 85 tahun 2021 ini yang naik sampai lebih dari 400%.
Kita lihat kondisi sekarang ada 480 kapal yang tidak beroperasi dan juga tidak bongkar ikan.
Sudah hampir satu minggu.
Yang dirasakan adalah ketika PP 75 kita sudah ada kenaikan 400 sampai 500%.
Kenapa bisa terjadi?
Dulu PNBP kita cuma 1% sampai 2,5% untuk kapal di bawah 200 GT dan dinaikin menjadi 5 sampai 10%.
Berarti di sini sudah ada kenaikan 400 sampai 500%.
Sekarang dengan PP 85 ini dinaikin lagi harga patokan ikan.
Jadi setelah dinaikin lagi, berarti dari kenaikannya sudah 400 sampai sekarang ini.
Jadi PNBP bisa naik dari 5 sampai 25 kali lipat dari PP 75 itu sendiri. KKP.
Mengklaim bahwa ini tidak ditujukan kepada nelayan tradisional atau nelayan kecil di bawah 5 GT untuk kapasitas kapalnya.
Saya tahu KKP sering mempelintirkan masalah ini.
Nelayan Pak, kami itu dari kecil, dari orang tua kami, dari apa itu naik.
Dari nelayan kecil naik, makin besar, makin naik dari tahun ke tahun.
Dari tahun 70-an, 80-an sampai sekarang kan bertahan.
Dari tradisional sampai ke agak modern, tapi masih semi modern.
Dibilang kapal di bawah 5 GT itu baru.
Lain tradisional itu kalau kapal itu kapal pancing, Pak.
Cuma kedua orang pergi mancing pulang.
Itu sama sekali tidak menggerakkan roda ekonomi.
Itu hanya pancing untuk makan keluarga aja kalau yang di ngomongkan itu.
Yang menggerakkan ekonomi yang dipakai untuk setelah diambil dijual lagi ke pasar.
Itu rata-rata kapal di atas 5 GT sampai 200 GT yang kita sekarang ini.
Jadi kalau dibilang tradisional, oh kita nggak akan.
Jadi kalau tradisional, kalau mau bicara tradisional, kita kembali lagi ke tradisional.
Tidak usah pakai HP.
Ya kita nonton TV warna merah putih.
Jadi KKP berarti dia mengharapkan kita kembali ke zaman batu.
Zaman dulu ketika tidak maju.
Baik Pak, ini saya lihat di belakang ini kita beberapa hari lalu masih melihat adanya coretan-coretan aspirasi dari para nelayan.
Tapi hari ini saya sudah melihat coretan-coretan sudah dihapus.
Apa yang melatar belakangnya, Pak?
Kami waktu hari Sabtu kaget.
Terjadi serang mendadak dari KKP, dari aparat TNI dan polisi.
Banyak nelayan bilang, bagaimana kita harus melayan?
Kita ini adalah aksi damai.
Silakan mereka hapus.
Silakan mereka turunkan bendera.
Tapi api perjuangan nelayan itu tidak bakal terhapus dan tidak pernah turun hanya karena fisik-fisik yang kita lakukan.
Kita hanya mau minta ke presiden tahu bahwa kami ini butuh pertolongan dari presiden.
Bidang-bidang lain dapat relaksasi.
Bidang-bidang lain dapat diperhatikan.
Kenapa bidang perikanan ini mau dimatiin?
Ataukah hanya target yang dikatakan pejabat yang mau naik jabatan atau apa?
Perhatilah kami nelayan.
Itu tadi adalah aspirasi yang disampaikan oleh Ketua Himpunan Nelayan Purse Nusantara, James Ten.
Dan kalau kita mengacu lagi kepada keterangan dari Kementerian Kelautan dan Perikanan bahwa proyeksi nilai usaha perikanan tangkap mencapai 242 triliun.
Tetapi selama ini PNBP yang diterima.
Dan dengan adanya aturan baru ini, formulanya diganti menjadi memperhitungkan indikator komposisi hasil tangkapan, produktivitas tangkapan hingga patokan harga ikan.
Kembali ke Anda, Roland.
Terima kasih Mardika untuk laporan langsungnya terkait mogok para nelayan.
Selamat kembali bertugas.